Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kota Medan, Sumatera Utara mempunyai segudang bangunan tua.
Yang kental dengan nilai sejarah dan sudah ditetapkan sebagai cagar budaya.
Salah satunya adalah rumah yang di masa lalu ditinggali oleh saudagar Tjong A Fie.
Menjelajahi rumah Tjong A Fie, pengunjung dapat menemukan sejarah tokoh multikultural.
Yang bisa merangkul semua kalangan.
Berikut liputannya untuk Anda.
Jika berkunjung ke Kota Medan, Anda tak boleh melewatkan wisata edukasi sejarah yang satu ini.
Inilah rumah Chong Afi.
Setiap bulannya sekitar 1.500 pengunjung datang ke rumah Chong Avi.
Yang kini dijadikan Museum Tjong A Fie Mansion.
Pengunjung dapat memulai penjelajahannya dengan melewati pintu utama rumah keluarga Chong.
Bertuliskan aksara kanji.
Selain itu, pada dinding bagian kanan dalam rumah dipenuhi foto-foto Chong Avi.
Dan dokumen di masa lalu.
Yang menggambarkan potongan sejarah Kota Medan.
Chong Avi atau Sing Siok Vi adalah perantau dari Provinsi Guangdong, Tiongkok.
Dalam perjalanannya, ia sempat singgah ke Malaysia dan berakhir di tanah Kesultanan Delhi.
Chong Avi datang ke Pelabuhan Deli saat berusia 20 tahun dengan bekal yang sangat minim.
Ia merantau ke Tanah Deli mengikuti kakaknya yang lebih dulu pindah ke Sumatera.
Ketika tiba di pelabuhan, ia bekerja serabutan.
Hingga akhirnya ia berhasil memiliki perkebunan luas.
Mengembangkan usaha perkebunannya hingga ke Sumatera Barat.
Semua ruang di rumah Chong Avi bertata rapi dan terawat.
Tidak semuanya khas Tionghoa, beberapa bagian dimunculkan dengan gaya arsitektur Melayu atau Eropa.
Ada 4 ruang tamu, yakni ruang khusus untuk menerima Sultan Delhi,
Ada juga ruang untuk tamu Belanda, Tionghoa, dan satu khusus untuk tamu umum.
Dari foto dan dokumen yang terpajang, diketahui Tjong A Fie merupakan tokoh multikultural.
Yang bisa merangkul semua kalangan.
Dia itu kalau buat masyarakatnya, dia tidak membedakan suku, ras, dan agama.
Tidak ada perbedaan buat dianya. Orangnya sangat dermawan sekali.
Dia membangun dua masjid, dua vihara, satu rumah sakit khusus penyakit kusta, terus dia bangun satu gereja.
Dia mulai dari bawah.
Terlebih lagi dia orangnya sangat giat.
Jadi sebelumnya yang datang ke sini itu kakaknya, kakaknya duluan berhasil.
Jadi mendengar kakaknya datang ke sini berhasil, Chong Avi juga mengikuti kakaknya. Gitu.
Tjong A Fie tidak hanya menjalin hubungan baik dengan Belanda, namun juga akrab dengan Sultan Deli.
Chong Avi pun ikut menyumbang sepertiga biaya pembangunan.
Masjid Raya Al-Masyun Medan dan Masjid di Gang Bengkok.
Tjong A Fie juga mendirikan kelenteng, menyumbang pembangunan gereja dan jembatan.
Tak ayal, banyak pengunjung yang terkesan dan merasakan suasana di masa kejayaan Tjong A Fie.
Di rumah Chong Avi juga terpasang wasiat yang berisi 5 pesan.
Tjong A Fie meminta keturunannya untuk memberikan sedekah santunan kepada yang berkepentingan tanpa membedakan golongan bangsa.
Memberi sedekah pada yang sakit dan tidak mampu menghidupi diri sendiri.
Termasuk meringankan beban.
Yang diderita orang lain tanpa membedakan golongan bangsa.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.